Ya pemirsa, pasca Rakernas hari ini, relawan Projo menuju ke Kartanegara menemui Prabowo Subianto.
Kita akan ikuti informasinya bersama dari lokasi.
Bang, aman nggak? Bapak Ibu Saudara sekalian, ini kami baru saja melakukan pembukaan Rakernas 6 Projo.
Di mana Rakernas 6 Projo kami sudah dibuka secara resmi oleh Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Dan beliau sudah menyampaikan beberapa hal termasuk kriteria-kriteria calon lanjut beliau.
Kami dari Projo menyimpulkan bahwa calon yang dimaksud adalah
Karena kami melihat beberapa hal yang sangat penting adalah bahwa berani dan punya nyali.
Serta punya komitmen untuk terus memajukan Indonesia dan mensejahterakan rakyat.
Dan tidak mudah menyerah, pantang menyerah.
Karena bangsa Indonesia harus punya karakter pantang menyerah.
Dan Pak Prabowo adalah patriot sejati.
Karena itulah kami dari Projo sepakat untuk mendukung Bapak Prabowo Subianto sebagai calon Presiden Republik Indonesia pada Pilpres 2024 mendatang. Kita percaya bahwa suara rakyat
Rakyat, kita sama-sama memenangkan Pak Prabowo Subianto sebagai Presiden Republik Indonesia. Gimana, setuju nggak? Coba teriakannya. 2024. Kalau saya teriak Prabowo, tidak lanjutkan, ya. Pak Prabowo, lanjutkan. Pak Prabowo, lanjutkan. Prabowo, lanjutkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawa Timur, gaspol. Prabowo, presidenku. Jawa Timur, gaspol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu.

karena itu dengan dukungan dari seluruh rakyat

Presiden yang diusung oleh Projo adalah Prabowo Subianto.
Dan ia menganggap Prabowo adalah sosok patriot sejati.
Sehingga sangat cocok untuk meneruskan tongkat estafet dari Presiden Joko Widodo.
Sementara Prabowo Subianto sendiri mengatakan bahwa ia menerima amanah ini sebagai penugasan mulia.
Sehingga nantinya ia berharap bisa meneruskan kepemimpinan Joko Widodo.
Serta menganggap Presiden Jokowi adalah sosok yang membawa kesejukan bangsa.